Informasi lain, Aliansi Minyak Sawit Eropa akan melindungi minyak sawit Indonesia.
Dari rencana larangan impor atau import ban dari Parlemen Uni Eropa.
Pada 28 Februari mendatang, lobi intensif dari pengusaha sawit dan pemerintah.
Akan dimulai untuk mencegah rencana pelarangan ini.
Pada April 2017 lalu, Parlemen Uni Eropa mengeluarkan resolusi soal sawit.
Dan pelarangan biodiesel berbasis sawit pada tahun 2021 mendatang.
Resolusi dikeluarkan karena sawit masih dianggap menciptakan banyak masalah.
Mulai dari deforestasi, korupsi, pekerja anak sampai pelanggaran hak asasi manusia.
Namun European Palm Oil Alliance (EPOA) justru menyatakan sebaliknya.
Indonesia merupakan negara produsen sawit terbesar bagi Eropa.
Dan larangan impor dari parlemen hanya akan mengganggu keberlanjutan industri sawit.
Sehingga EPOA berencana meningkatkan lobi.
Dan kampanye positif soal sawit Indonesia di hadapan 28 negara anggota Uni Eropa.
Apalagi EPOA menilai banyak orang Eropa tidak tahu.
Dari mana sawit itu berasal dan bagaimana proses produksinya.
Padahal impornya meningkat di tahun 2017 menjadi 7,5 juta ton.
Minyak sawit yang terkandung dalam minyak sayur juga dimanfaatkan.
Untuk makanan, biofuel, dan produk kimia lainnya.
2017 that we.
sawit di dalamnya adalah sebagian besar dari obat obatan sayur yang digunakan di eropa
Vegetable oil used in Europe. So it shows.
The importance of that. I would like to stress that palm oil is not only used for biofuels.
And also there we see negative image of palm oil. And
A decline of the use of palm oil.
We all heard about no palm oil labeling, and we will.
Fight against this no palm oil development in the food industry as well.
Gabungan pengusaha kelapa sawit pun menyambut baik respon dari EPOA.
Yang akan membantu mengkampanyekan berita baik soal sawit Indonesia.
Terkait dengan VOA sangat menyesalkan adanya rencana atau ide untuk ban.
Dan kami menyambut baik karena France melalui institusinya menekankan bahwa itu akan membahayakan.
Sekitar 4,6 jutaan petani sawit Indonesia.
Jadi target untuk ban itu justru akan membuat target SDGs.
Sustainable Development Goals di Indonesia dan Malaysia tidak akan tercapai.
Hanya gara-gara satu concern yang menurut beliau juga tidak bisa.
Dibuktikan kebenarannya.
Sementara itu, produk turunan sawit seperti biofuel yang bakal terkena larangan impor.
Juga akan gencar dalam lobi negara Uni Eropa.
Asosiasi Produsen Biofuel Indonesia menyatakan, pada 28 Februari mendatang.
Akan memulai lobi yang intensif hingga 3 bulan ke depan.
Dalam pertemuannya bersama parlemen, dewan, dan delegasi Uni Eropa.
Nah, pertemuan ini akan dimulai tanggal 28 ini.
Bulan ini, jadi minggu depan.
Itu sudah akan dimulai pertemuan selama mungkin 2-3 bulan.
Nah, di situ kita mencoba untuk melobi.
Meyakinkan masing-masing negara bahwa ini adalah satu tidak konsisten Eropa.
Kenapa? Karena Eropa sudah mendeklarasikan Amsterdam Declaration.
Di mana semua palm oil yang masuk tahun 2020 harus sustainable.
Kalau tahun 2020 sustainable, kenapa
Satu di ban, ya kan? Tidak pakai, kan tidak konsisten.
Yang kedua, vegetable oil yang lain tahun 2030.
Artinya apa? Diskriminasi.
Nah, ini masalahnya nanti akan menjadi di pengadilan Eropa atau di WTO nanti kalau terjadi seperti itu.
Nah, dengan bantuan Frans Klaassen dan EPOA-nya, EPOA itu kan alians.
Jadi semua ada di situ bersama-sama nanti melobi pemerintah Amerika, apa namanya.
Eropa semuanya dan melakukan aksi-aksi.
Melakukan rencana-rencana banyak, programnya banyak.
Nah, dalam setahun ke depan ini EPOA, di mana kami GAPKI Indonesia ya, GAPKI dalam hal ini menjadi anggota di EPOA.
Produk biodiesel Indonesia masuk sengketa anti dumping sejak 3 tahun lalu.
Sampai akhirnya menang di World Trade Organization.
jangan sampai rencana larangan impor parlemen uni eropa dua ribu dua puluh
Jangan sampai rencana larangan impor Parlemen Uni Eropa.

Kembali menyusahkan akses pasar ekspor energi terbarukan ini.
kembali menyusahkan akses pasar ekspor energi terbarukan ini
Jakarta.